Tokocrypto sebagai salah satu pedagang aset kripto terregulasi Indonesia menggelar Total Crypto Overview atau TKO Summit 2022.
Acara virtual itu membahas utilitas token TKO dan mengumumkan sejumlah proyek blockchain yang akan dimulai di tanah air dalam beberapa bulan ke depan.
TKO Summit 2021 berhasil menarik perhatian lebih dari 14.000 peserta dari beragam negara termasuk Indonesia, Singapura, Tiongkok, Hong Kong, Filipina, Thailand, dan India.
Dalam rangkaian konferensi tingkat internasional ini, sejumlah narasumber ternama di industri blockchain berupaya menumbuhkan pemahaman lebih dalam mengenai aset kripto dan blockchain.
Menurut Binance, salah satu investor dan mitra Tokocrypto, Indonesia memiliki potensi.
Untuk menjadi kunci dalam mengembangkan adaptasi kripto di Asia.
kekuatan krim di luar negara remittances dll yang sangat mahal saat ini
indonesia memiliki populasi yang besar dengan talenta muda entrepreneurship fundraising blockchain dan juga nft artis
Blockchain fundraising, even NFTs, artists. I think Indonesia will play a critical role in this crypto adoption in Asia and in the world.
And for Indonesia, it's also very important to adopt this quickly so that it catches all the benefits of this new development.
Tokocrypto akan meluncurkan inisiasi One TKO One Indonesia, sebuah proyek yang terdiri dari beberapa inisiatif blockchain.
Salah satunya adalah proyek Toko Mall yang merupakan proyek TKO Non-Fungible Token atau NFT yang akan menghubungkan dunia seni Indonesia ke tingkat internasional.
Selain itu, juga ada Toko Care yang merupakan rangkaian proyek kemanusiaan serta proyek Launchpad.
Yang bertujuan untuk memperkuat utilitas TKO di Indonesia.
Selain itu, Tokocrypto juga tengah membangun Crypto Hub di beberapa kota di Indonesia agar masyarakat bisa mendapatkan edukasi seputar kripto.
Recognize the need for a physical hub, for people to come together, to connect, and hopefully post-pandemic, we're currently already in the progress of building the
T-Hub. Hopefully conditions do.
Soon we will.
Be able to fully open our doors of T-Hub in Jakarta, Bali, Surabaya, Jogja, and all the other cities as a place.
As a beacon and as a place for people to be able to go to, like what I mentioned just now and like what you
About digital literacy for people to go to so that we can have events that can teach people about.
What are the things that's required for them.
To participate in a network. This hubs will also be a center for how a center.
A place for us to connect with, I think, the universities, as well as organizations.
Organizations, because I think it's definitely through these.
Events that we will be able to broadcast more on this knowledge to our
Target audience.
Diharapkan dapat mengembangkan dan juga mendukung ekosistem.
Sistem blockchain di Indonesia. Tim Liputan CNN, Jakarta.